Erupsi Gunung Semeru membuat jembatan Perak yang menjadi jalur evakuasi penting ambruk.
Akibatnya arus lalu lintas lumpuh total.
Jembatan Perak di Jalan Raya Dampit Lumajang.
Yang menghubungkan Kecamatan Pronojiwo dan Kecamatan Tempursari ambruk.
Jembatan ini merupakan penghubung jalan nasional.
Antara Kabupaten Lumajang dan Kabupaten Malang.
Dan merupakan jalur evakuasi penting. Jembatannya putus.
Akibat jalur yang terputus, arus lalu lintas pun dialihkan.